Anda tentu masih ingat dulu ketika mengirim lamaran pekerjaan, cukup memakan waktu.
Mulai dari membuat CV, memprint CV, memasukkannya dalam map, dan membawanya ke kantor pos.
Meski sekarang lebih mudah, di mana CV tinggal dikirim melalui email,
Namun kita masih harus bermacet-macet ria menuju kantor memanggil kita.
Dan juga menunggu antrian untuk dipanggil HRD, interview, dan juga negosiasi gaji.
Namun seiring perkembangan zaman, melamar pekerjaan kini jauh lebih mudah dan tidak memakan waktu.
Cukup berada di rumah, di depan layar komputer Anda, dengan telepon seluler di tangan.
Anda cukup mengunduh aplikasi mencari pekerjaan di
Freelancer.com adalah pasar freelancing dan crowdsourcing terbesar di dunia.
Berdasarkan jumlah pengguna yang mencapai hampir 30 juta di seluruh dunia.
Melalui aplikasi yang beroperasi sejak tahun 2009 ini.
Para freelancer atau pencari kerja bisa berinteraksi dengan pemberi kerja atau employer.
Dari wilayah mana pun di seluruh dunia.
It's a trend coming that is disrupting the way we work.
So Freelancer.com is there to help, to assist, and to provide both parties, employers and freelancers.
The things they
On one side, again, the services they need, the
Access to talent all around the world on the
Other side, job opportunities.
Ada 8.000 pekerjaan baru setiap harinya di freelancer.com yang diperebutkan para freelancer.
Di Indonesia sendiri terdapat 1 juta pengguna aplikasi ini dengan ribuan jenis keahlian.
Menurut data freelancer.com, terdapat beberapa pekerjaan yang banyak dicari para employer dunia di Indonesia.
Indonesians really excel in all related to design.
I don't know why. Maybe there's a culture here, like a very probably.
You're like a very creative, but you really guys excel in what is design, Photoshop, logo design, graphic design, etc.
And of course, a lot of IT.
Salah satu freelancer profesional Indonesia adalah Daniel Pratibya.
Pada awalnya, Daniel menjadi freelancer.
Untuk menambah pemasukan demi mengobati mertuanya yang sakit kanker.
Didesak kebutuhan finansial yang tinggi, ahli pemrograman ini menerima sebuah pekerjaan.
Meski dengan bayaran yang cukup murah, hanya 2 dolar per jam.
Saya cari sambilan. Saya cari sambilan, ketemulah freelancer.com ini waktu itu.
Nah, memang nggak begitu langsung terus dapat juta-juta gitu.
Memang tetap yang tadi saya bilang 2 dolar per jam doang saya mulainya.
Tapi ternyata dari situ cepat sekali dalam setahun.
Hutang saya yang juta-jutaan itu bisa terbayar gitu loh.
Dan ya itu bagusnya ya.
Setelah 3 tahun bergabung di freelancer.com.
Dalam sebulan Daniel bisa mengantongi puluhan juta rupiah.
Sejumlah employer luar negeri pun.
Kerap mempercayakan beragam proyek kepada Daniel dengan bayaran cukup tinggi.
Untuk bisa mendapatkan pekerjaan freelancer.com.
Pengguna baru cukup mendaftar di aplikasi ini secara gratis.
Lengkapi profil dengan data diri, foto keahlian yang dimiliki.
Dan yang terpenting, upload portfolio pekerjaan yang pernah dilakukan.
Di sinilah menariknya bahwa kita benar-benar harus berdasarkan pekerjaan secara profesional betul-betul gitu.
Setiap project itu unik.
Jadi nggak pernah ada saya mengerjakan satu proyek dari di antara ratusan proyek itu yang sama persis.
Jadi betul-betul beda-beda.
Dan saya harus mempelajari ilmu-ilmu baru dan trik-trik baru untuk mengerjakan sebuah proyek.
Yang ada adalah rekan kerja dan sebuah kerjasama dengan kepercayaan tinggi.
Komunikasi antara employer dengan freelancer hanya bisa dilakukan melalui aplikasi freelancer.com.
Kerjasama antara freelancer dan employer ini dilakukan dengan imbalan sejumlah bayaran.
Melalui sistem penawaran jasa.
Proses pembayaran dan penarikan uang hasil kerja dilakukan secara online dengan akun PayPal dan Skrill.
Setelah ada kesepakatan dua belah pihak.
Guna mencegah terjadi penipuan antara employer dengan freelancer, freelancer.com menerapkan sistem milestone.
Jadi begitu milestone payment dibuat, itu memang belum masuk ke account kita.
Itu ditahan sama freelancer.com.
Terus kemudian setelah.
Dananya sudah ada di situ, funded di situ, kita baru tenang, kita bisa kerja.
Bekerja secara freelancer menjadi salah satu cara mendapatkan penghasilan tambahan yang tidak terikat waktu kerja.
Seperti pekerja kantoran.
Penghasilannya pun tidak kalah besar bila kita bisa menjaga kepercayaan, etos kerja, dan pastinya hasil yang baik.
Ruli Kurniawan, Jakarta.